Saudara, dalam rangka memeriahkan Hari Jadi Kota Surabaya,
Festival Rujak Ulek kembali digelar di Surabaya, Jawa Timur.
Ribuan porsi rujak ulek akan dibagikan ke masyarakat secara gratis.
Pemerintah Kota Surabaya menggelar Festival Rujak Ulek.
Untuk menyemarakan hari jadi Kota Surabaya ke-700.
Pemkot Surabaya bersama masyarakat akan ngulek bersama di cobek raksasa.
Mengusung tema sejarah Rujak Ulek akan ada 110 grup peserta.
Yang berlomba membuat konsep rujak ulek.
Hari jadi Kota Surabaya masih beberapa hari lagi.
Namun Festival Rujak Ulek sebelum perayaan sungguh unik.
Lebih lengkapnya, Saudara, sudah ada Via Irmar di Surabaya, Jawa Timur.
Apa saja yang akan digelar dalam acara ini dan seberapa antusias warga di sana?
Sopo ngerti nasib awak lagi mujur. Halo, selamat pagi Asri dan juga saudara.
Kira-kira Asri sudah sarapan atau belum pada pagi ini?
Kalau misalnya belum, Asri dan juga penonton Kompas TV yang ada di rumah.
Akan kami ajak untuk sarapan bersama di Festival Rujak Ulek 2022.
Kali ini yang digelar di halaman Balai Kota Surabaya.
Asri dan juga saudara, antusiasme peserta dan juga warga Surabaya.
Begitu luar biasa sekali kalau bisa Anda dengarkan ini.
Terdengar sayup-sayup musik yang saat ini tengah dimainkan.
Oleh para musisi kebanggaan arek-arek Surabaya.
Dan kira-kira juga selain ada hiburan musik.
Peserta dari berbagai kalangan ya.
Dari perhotelan, kemudian juga komunitas yang saat ini.
Tengah berlomba-lomba mengulek rujak ya.
Karena memang ini dilombakan.
Ada sekitar 110 peserta yang hadir.
Yang berpartisipasi dalam Festival Rujak Ulek tahun 2000.
Mereka mengulek dengan berbagai konsep.
Dengan kreativitas mereka bebas.
Mau menghadirkan konsep apa saja.
Seperti yang ada di belakang saya ini.
Mereka mengulek sambil pakai kostum yang begitu unik sekali ya.
Nah, ini saya coba wawancara salah satu peserta nih.
Ada yang konsepnya pakai baju buto ijo ya, Mas ya? Oke.
Ini bajunya sebenarnya motifnya si buta dari Gua Hantu.
Kalau boleh tahu namanya siapa? Mas Herman ya?
Untuk konsepnya dari Movenpick Hotel Surabaya sih.
Tetap kita dari kolonial Belanda.
Ditandakan dengan batik parang yang dipakai di bawahan.
Dan kostum yang ada di atas.
Tapi saya si Buta dari Gua Hantu dan Wiro Sableng ini lebih lampau lagi.
Lebih lampau lagi turun gunung.
Dan ini bisa dikatakan masa peralihan.
Hari ini ngulek berapa porsi nih, Mas Herman dan juga teman-teman semuanya?
Untuk rujak cingurnya kita bikin untuk umum, kita bikinnya 11 porsi.
Tapi untuk panitia sekalian untuk penilaian itu satu porsi.
Sukses selalu, semangat nguleknya ya Mas ya.
Oke, baiklah. Siap, mantap.
Oke, jadi memang masing-masing peserta ini.
Saudara mengulek rujak antara 8 sampai

Porsi dari rujak ulek yang telah dibuat.
Juga ada rujak ulek yang nanti akan dibuat bersama-sama di cobek raksasa yang sudah disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Cobek raksasa ini nantinya akan mengulek sekitar 500 porsi yang juga sama nanti akan dibagikan secara gratis kepada warga.
Selain itu memang ada yang berbeda dalam pelaksanaan Festival Rujak Ulek yang diadakan pada pagi hari ini, Asri dan juga saudara.
Kalau memang kita ketahui di beberapa tahun sebelumnya Rujak Ulek ini selalu digelar di kawasan Kya-Kya.
Namun karena tahun ini kawasan Krapyak ini tengah direvitalisasi oleh pemerintah Kota Surabaya.
Oleh karena itu, pada tahun ini Festival Rujak Ulek diadakan di halaman Balai Kota Surabaya.
Meski begitu, antusiasme warga untuk mencicipi festival rujak ulek, untuk mencicipi rujak ulek dengan berbagai varian ini tetap luar biasa sekali. Kembali ke Asri.
Wah, gimana nggak semangat ya pagi-pagi ngulek rujak sama si buta dari Gua Hantu lagi.
Selamat bertugas kembali Via Irma, terima kasih untuk laporan Anda dan juga selamat makan rujak.